Labbaik Allahumma labbaik.
Kalimat talbiyah terus dikumandangkan di Tanah Suci.
Idul Adha di Arab Saudi dimeriahkan oleh jemaah haji dari seluruh dunia.
Tahun ini, 1 juta jemaah menjadi tamu Baitullah.
Menunaikan rangkaian rukun haji yang cukup menguras energi.
Berihram berjalan kaki.
Bermalam di Mina, wukuf Padang Arafah.
Melempar jumroh, hingga tawaf dan sai.
Semuanya ditempuh dengan berjalan kaki.
Perjalanan haji adalah perjalanan yang tak bisa diungkapkan.
الحج، ربنا يا رب العالمين يرزقكم برزق رب العالمين بزيارته ويوسع رزقكم ويا رب يكتبها لكل المسلمين.
المسلمين بزيارته ويهدي أولادنا أولاد المسلمين.
جميعا يا رب العالمين، واغفر للمسلمين جميعا يا رب.
Tidak hanya itu.
Suasana Idul Adha di Arab Saudi diramaikan oleh jemaah yang bergerilya di pusat kota.
Seperti jalan, tempat-tempat perbelanjaan.
Tahalul atau memotong rambut.
Hingga sekadar beristirahat di pinggir-pinggir jalan kota.
Menikmati kota Arab Saudi.
والحج ربنا يوعد كل مسلم.
إلى زيارة.
الطاهر.

الحمد لله ان ربنا.
تم عليا.
جئت إلى هذه.
dan berterima kasih
الأمين وأكرمني.
Muhammad Ali menempuh 1 jam perjalanan udara dari Mesir.
Bagi Ali, perjalanan haji adalah perjalanan hati dan fisik.

Idul Adha adalah merayakan kemenangan setelah segala.

Berharap tahun depan bisa membawa keluarga menjadi tamu Allah.
Bersama Muslim di seluruh dunia.